kenapa kamu tetap ngotot berhubungan sama anak aisy
Pikirkan. Kenapa kamu tetap ngotot berhubungan sama anak saya sih? Makasih ya, Sat.
Udah nemenin aku untuk nyari Bapak.
Ya, sama-sama lah.
Pokoknya inget ya, kapan pun lo butuh bantuan gue.
Aku tuh emang beruntung sekali ya punya sahabat sebaik kamu.
Ya udah aku masuk ya.
Gue punya sesuatu buat lo.
Ini untuk aku, Sat.
Ya ampun, kue ini beli di toko kue yang tadi itu kan?
Ini kan mahal, Sat.
Kalau lagi sedih, mesti banyak makan yang manis-manis.
Nah, kalau lo nggak mau gue belanja kue yang mahal-mahal lagi kayak gini.
Jangan sedih-sedih makanya.
Tapi kalau gue pikir ya, lo nggak usah khawatir.
Yang penting kita berdoa.
Mudah mudahan bokap lo gak ada masalah sama sekali dan bisa ketemu lagi sama lo.
Jadi jangan sedih ya.
Ya udah aku masuk deh.
Makasih banyak ya, Sat.
Sampai besok ya.
Besok jemput ya. Iya.
Ya, kirain Ayah mau ngajak gue pacaran berdua.
Nggak taunya, ya nggak apa-apalah.
Yang penting gue udah bisa pergi sama Ayah malam ini berdua.
Dan gua jadi lebih banyak tahu segalanya soal ayah.
Kejadian tadi bikin gue ngerasa lebih dekat sama Ayah ya.
Mama, udah pada makan?
Papa minta ini terakhir kalinya kamu bikin malu Papa.
Satria, kamu ini anak satu-satunya.
Jangan pernah lagi bikin malu papa.
Jatuh reputasi Papa.
Tega-teganya kamu nyuruh si belekuk itu buat gantiin kamu.
Apa sih maksud kamu?
Kalau gini caranya makin gak beres.
Apa semua tindakan bodoh ini ada hubungannya sama cewek yang kamu taksir itu?
Cewek itu ada hubungannya sama kamu?
Berarti cewek itu yang sudah mempengaruhi kamu.
Tingkah laku kamu.
Tingkah laku yang gak karu-karuan seperti itu.
Sama sekali gak ada hubungannya sama cewek itu, Pa.
Loh, aku sama cewek itu cuma berteman.
Gak ada hubungan spesial kok.
Aduh, Pak, maaf nih, Pak.
Tadi aku harus ninggalin rumah.
Ada kejadian mendadak.
Temen aku rumahnya kebanjiran.
Pak, segini, Pak.
Aku mesti nolongin dia, Pak.
Kalau nggak nyawanya terancam, Pak.
Aku pakai perahu karet segala macam.
Kan sekarang musim banjir, Pak.
Perasaan dari kemarin juga nggak hujan.
Gak hujan kan, Pak?
Siapa bilang hujan?
Hujan deras banget sampai banjir.
Banjir di India kali kamu tuh ya.
Enggak, pokoknya gini deh, Pa.
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi.
Kamu dosa loh sama orang tua kamu.
Udah makan belum?
Udah makan.
Iya.
Cepat, kamu udah kurus kering.
Maaf ya, Pak.
Jadi hitam lagi.
Udah, kamu gak perlu manja-manjain dia.
Eh, lu kenapa nangis?
Dimarahin sama papa? Ya.
Kalau dimarahin si Agung udah biasa, Bos.
Sama ibu sama bapak.
Tapi kali ini hukumannya beda, Bos.
No, segini, Bos.
Makanya air mata Agung keluar.
Bos tega banget sih.
Lagian juga kami gara-gara bos.
Wah, aku nggak mau tahu.
Pokoknya lain kali kalau bos minta bantuan,
Lu marah sih?
Habis makan gue bantuin.
Tenang aja.
Berani ngambek sama gua?
Tenang, ya tenang.
Bulan depan gaji lo gue naikin.
Gue kasih buat lo.
Bener nggak nih, Bos?
Jadi cuma air mata yang keluar.
Agung tinggal sini ya.
Tanggung, Bos.
Tapi kalau gue perlu bantuan, lu bantuin gue lagi, ya.
Gimana? Sudah ada berita?
Semua ada di sini.
Alamatnya juga ada.
Ini alamatnya ya.
Ini untuk kamu.
Terima kasih, Pak.
Saya permisi dulu.
Aku pergi dulu ya.
Kamu doain semoga hari ini lukisan aku banyak yang laku.
Yaudah aku pergi dulu ya.
Lega di sini.
Who is speaking, who is ngomong, please jawab deh.
Ma, Papa di sini.
Oh, you my papa darlingku.
Kupu, you masih my darling.
Mah, gimana kalau Mama ke kantor Papa sekarang?
Papa sudah dapat informasi soal Erwin.
Dan alamatnya Papa sudah tahu.
Udah tahu tentang Erwin?
No, nggak usah, nggak usah.
Biar Mama yang urusin ya. No.
Jangan Pak Mama beresin ya.
Ini, aduh, kalau Mama beresin sendiri bisa kacau.
Jangan, jangan ya.
I nekat tuh karena I cinta.
Lagian enggak lah, Hai. I bisa mengendalikan emosi I.
You tenang-tenang aja di kantor ya.
Biar I.
Erwin ketemu. Ulala, baby.
Kamu pasti ada ketinggalan ya?
Tidak ada sayang-sayangan.
Saya nggak bisa sediain apa-apa.
You tidak perlu menyediakan apa-apa buat I.
Mau ngomong sama you. You itu seharusnya sadar.
Umur you itu udah gak lama lagi.
Saya bukannya nggak kasihan sama kamu, saya kasihan sama kamu.
Bener, I kasihan sama you.
Kenapa kamu tetap ngotot berhubungan sama anak saya sih?
Tinggalin dia. Tinggalin dia dengan baik-baik.
Kalau kamu sampai meninggal nanti, Erwin akan nangis-nangis.
Kamu tega melihat itu?
Kamu tega melihat anak saya hancur karena ditinggalin sama kamu.
youkai dalam atau tolong kaguk